Andin, mulai hari ini.
Kamu akan merayakan Ramadan bersama.
Kita semua di sini.
Ya. Makasih banyak ya, Ma.
Sahur dulu yuk.
Sahur ya, Pak?
Aduh ya Allah.
Aku baru inget.
Aku belum nyiapin makanan loh.
Kamu masak telur aja.
Udah, buat aku udah oke kok.
Sama teh panas.
aku siapin deh
Belum.
Pas sahur gini kok malah datang ya?
Kamu ngapain malam-malam ke sini?
Ikut sahur boleh nggak di sini?
Adek gue Catherine itu keluar kota tiba-tiba.
Asisten rumah tangga gue juga pulang kampung.
Gak ada yang masak coba, gak bisa makan gue.
Kita kan kalau makan bareng enak tuh di sini sahur bareng.
Yaudah kalau mau ikut sahur di dalam aja masuk.
Senang ya ditemenin Angga ya?
Duluan yang punya rumah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andin, sayang, kenapa kamu nangis? Ini air mata bahagia.
Bahagia kok, Ma. Aku senang dan aku bahagia.
Suami aku, anak aku, sama bareng mertua aku. Karena sebelumnya aku cuma bisa ngerasain.
Sendiri. Di tempat dingin dan dijauhi sama orang-orang yang aku sayang. Gue makan. Makan cuma diliatin doang. Kasian tuh nasinya. Terus sakit loh. Din. Ya kok malah nangis sih?
Rasanya harus ngalamin seperti ini.
Di bulan Ramadan.
Sendiri banget, Mir.
Ya kan ada gue di sini.
Ya, gue paham kok.
Gue paham banget.
Lo harus sabar.
Lo harus kuat.
Kalau nggak gitu lo nggak bisa ngelewatin semuanya, Din.
Udah deh ya.
Ini cobaan dari Allah.
Dan Allah itu.
Gak akan kasih cobaannya di luar kemampuan kita.
Lo pasti kuat kok.
Jalanin ini semua. Ya. Jangan nangis. Ah, cengeng banget sih. Udah.
Makan ya. Makasih. Makasih. Andin gak bersalah. Dan dia yang
Harus menjalani semua itu. Pelaku.
Dan dihukum.
Mama jangan nangis dong. Aku sedih kalau mama nangis. Andin, mulai hari ini kamu akan merayakan.

Itu berkah yang paling luar biasa dari Allah.
Aku bisa berkumpul di sini.
Bareng sama keluarga. Halo, selamat pagi.
Pagi Pak Randy, kami ingin mengabarkan.
Bahwa surat izin untuk pembongkaran makam almarhum Roy itu sudah keluar, Pak. Silakan ambil surat izinnya kemari ya, Pak ya.